Informasi pertama di CNN Indonesia Update dari Amerika Serikat.
Serangkaian ledakan dan kebakaran melanda puluhan blok permukiman.
Di sebelah utara Boston, negara bagian Massachusetts, Amerika Serikat, hari Kamis.
Akibat insiden ini sejumlah warga dievakuasi.
Setelah petugas mencium bau gas yang menyengat di sekitar lokasi kejadian.
Beruntung tidak ada korban dalam peristiwa ini berdasarkan keterangan dari laman Twitternya.
Pihak kepolisian setempat belum dapat berkomentar terkait penyebab kejadian.
Namun sejumlah kantor media lokal menyebutkan kemungkinan ledakan terjadi akibat kebocoran gas.
Berdasarkan keterangan dari kepolisian setempat diketahui.
Sedikitnya ada 4 klaster yang terkena dampak.
Keempatnya berada di sebelah utara.
Korea Utara dan Korea Selatan melakukan upacara pembukaan kantor penghubung bersama di kota Kaesong, Korea Utara.
Langkah ini disebut sebagai sejarah baru dari hubungan kedua negara.
Dalam pembukaan ini ada 50 pejabat pemerintah dari kedua negara menghadiri upacara.
Sebelumnya, Presiden Moon Jae-in dan Presiden Kim Jong-un menyepakati pembuatan kantor penghubung ini pada 27 April.
Selanjutnya kedua negara berencana mengadakan.
Pertemuan untuk ketiga kalinya pada 18 September mendatang di Pyongyang, Korea Utara.
Menara Eiffel menampilkan pertunjukan cahaya yang indah selama 2 hari.
Dalam rangka merayakan musim budaya Jepang,
Sekaligus memperingati 160 tahun hubungan diplomatik Prancis dan Jepang pada hari Kamis waktu setempat.
Acara ini melibatkan dua desainer antara lain Motoko Ishii.
Seorang desainer pencahayaan dari Jepang.
Dan putrinya Akari Lisa Ishii yang berkewarganegaraan Perancis.
Dalam kegiatan ini, keduanya dibantu dua program yang mampu menampilkan tata lampu di Eiffel setiap 10 menit.
Dengan tema kebebasan, keindahan, keanekaragaman, dan citra simbolik.
Selama 2 hari, Menara Eiffel diterangi dengan simbol negara Jepang.
Termasuk cahaya putih dengan lingkaran merah yang melambangkan bendera Jepang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
CNN Indonesia Newsroom kami lanjutkan sesaat lagi.